Ya, suasana Ramadan yang magis, penuh kehangatan dan juga berkah tentu terasa di Indonesia.
Yang kita tahu punya penduduk muslim terbesar di dunia.
Nah, bagaimana dengan kawan kita sesama WNI yang menjalankan ibadah dan hari-hari selama Ramadannya?
Di tanah yang jauh dari kampung halaman Indonesia seperti di Muscat, Oman.
Contohnya ada Cindy Indirasari yang akan berbagi dengan kita malam hari ini.
Cindy, halo. Di sana kayaknya juga sudah malam ya di Muscat ya.
Sudah jam buka puasa belum? Halo.
Ya, ini Cindy, ini ya pertama saya akan tanya nih ya.
Di sini udah malam. Sekarang jam 7.30 malam di sini.
Banget lah, tadi sekitar setengah jam yang lalu kita udah buka puasa. Oke.
Oke, berarti nah udah buka puasa, rasanya buka puasa di Oman seperti apa sih?
Dan kalau misalnya secara keseluruhan ya, rasanya menjalankan ibadah puasa bulan Ramadan 30 hari.
Jauh dari kampung halaman di Timur Tengah seperti apa?
Sebenarnya sih seneng banget ya bisa ngerasain Ramadan di Middle East gitu ya.
Di mana itu negara Islam dan bisa ngerasain Ramadan di sini tuh sebenarnya senang banget.
Dan excited banget karena di sini ternyata banyak hal-hal baru yang saya rasain.
Yang berbeda sama di Indonesia.
Sebenarnya kalau dari durasinya sih, Mbak Fani, di sini nggak terlalu jauh beda.
kita tadi subuh mulainya jam empat
Subuh mulainya jam.
4 lewat 5 dan kita berbuka tadi sekitar jam 18.
Jadi mungkin hanya berbeda 1 jam.
Cuma yang beda banget sih terasanya adalah iklimnya ya.
Apalagi sekarang ini di Middle East ini udah mulai masuk summer.
Jadi suhunya tuh ya mulai-mulai panas banget, kayak tadi siang sempat cek di handphone itu suhunya sampai 40 derajat Celcius.
Jadi itu suatu tantangan tersendiri sih untuk bisa menjalani puasa di tengah panasnya seperti ini.
Di Indonesia aja usia di Indonesia ini suhu 32, 31 derajat aja sudah ngeluh kepanasan.
Gimana kalau di Oman ya?
Cindy, kita bicara mengenai buka puasa juga nih ya.
Kan kalau misalnya di Indonesia kan nggak jauh-jauh ini dari menu takjil.
Kalau di Oman kira-kira ada takjil apa ini yang jadi kebiasaan menu makanan selama berbuka puasa?
Nah, jadi kalau di Oman ini beda juga sama di Indonesia. Kalau di Indonesia kan segala macam jajanan pasar ada semua ya. Nah, kalau di Oman ini orang-orangnya lokal ini.
Cenderung dia lebih suka berbuka sama.
Kurma sama ada namanya makanan tradisional di sini namanya halwa, itu seperti kalau di Indonesia kayak dodol gitu kali ya.
Dia dibalut sama pistachio kayak gitu, sama kacang-kacangan. Terus juga mereka minum yang namanya laban.
Laban itu kayak sejenis susu, cuma teksturnya kayak lebih kental gitu.
Biasanya mereka berbuka pakai itu.
Karena saya juga pernah ikut juga buka puasa di salah satu masjid di Oman ini, namanya Masjid Sultan Qaboos.
Di situ kita disediakan kurma dan laban itu.
Jadi sebenarnya tidak terlalu berbeda jauh ya dengan menu buka puasa.
Beda dengan Indonesia.
Makanya kangen juga sih di Indonesia.
Yang bikin kangen apa tuh, Cindy?
Kalau bikin kangen sih pastinya ya.
Kalau misalnya sahur sama berbuka sama keluarga, sama teman-teman tuh sih udah pasti kangen banget ya.
Cuma yang paling bikin kangen sih suasana ngabuburit sore-sorenya itu loh. Oh iya.
Iya, itu jajan rame-rame gitu yang tiba-tiba biasanya bukan tempat jualan.
Tahu-tahu jadi rame gitu, banyak yang jualan.
Yang bikin paling kangen tuh yang sensasi lapar matanya itu.
Yang itu di sini nggak ada.
Itu. Oke.
Kalau di Oman terakhir Cindy.
Kalau misalnya di Oman sendiri nih,
Sesama warga negara Indonesia yang ada di kota tempat kamu tinggal ini sebenarnya ada berapa?
Dan pernah ada nggak sih kegiatan atau komunitas gitu sesama WNI untuk melaksanakan ibadah Ramadan bareng-bareng?
Tidak hanya sahur mungkin buka puasa atau kemudian juga tarawih bareng gitu?
Kalau di sini sih cukup banyak ya orang Indonesia ini ya, baik yang bekerja di perusahaan-perusahaan ataupun tenaga kerja wanita di sini cukup banyak. Dan

Aktif ya untuk menyelenggarakan acara-acara baik di apalagi di hari-hari besar kayak misalnya di bulan Ramadan ini.
Kayak minggu depan ini nanti juga akan diundang untuk ada acara buka puasa di KBRI.
Kita tunggu ya Cindy bagaimana informasi dan juga kegiatan buka puasa di Muscat, Oman.
Terima kasih, Cindy. Terima.
Terima kasih sekali lagi.
Selamat menjalankan ibadah Ramadan di Muscat, Oman.
Semoga puasanya pada tahun ini berkah dan juga lancar ya.